Semua pernyataan yang dibikin dan dikumpulin justru ngejebak aku.
Kalau seandainya ada pemanggilan berikutnya.
Aku bisa didampingi kuasa hukum jadi.
Posisi aku juga aman.
Saya jadi takut kalau mama dipanggil untuk ditanya-tanya.
Semoga ketika itu terjadi mama udah lebih pulih.
Kalau gitu saya tunggu surat panggilannya di rumah saya.
Sepertinya ada sesuatu yang disembunyikan sama Aldebaran.
Telepon balik orang yang menghubungi saya.
Apa yang akan saya lakukan dulu kalau saya di posisi sekarang ya? Oke.
Jangan jadi pengecut.
Yang hanya berani mengawasi saya.
Tapi tidak berani memunculkan diri.
Anda tidak bicara banyak di kantor polisi.
Dia tahu saya nggak bicara apa-apa sama polisi.
Dekat dengan saya.
Cuma polisi tadi.
Mati lagi sekarang.
Kamu di mana sih sekarang?
Apa yang akan saya lakukan dulu ya?
Kalau terjadi kayak begini ya.
Maaf, Bapak kenapa?
Bisa perhatikan mobil putih.
arah jam satu
Itu.
Di dalam mobil itu ada.
Anak dari pemilik Villa Laros.
Dia ke sini tanpa kita panggil, Pak.
Dia datang sendiri tanpa kita panggil.
Terus kalau gitu kenapa dia mampir kemari, Pak?
Itu dia pertanyaan saya.
Dari mata dan juga wajahnya.
Dia sangat cemas.
Saya juga tidak tahu.
Yang jelas positif.
Kalau ada sesuatu yang dia sembunyikan.
kira kira kenapa ya pak

saya juga tidak tau
Aku hubungin pengacara atau enggak ya?
Takutnya semua pernyataan yang dibikin dan dikumpulin justru ngejebak aku.
Ya paling enggak kalau seandainya ada pemanggilan berikutnya.
Aku bisa didampingi kuasa hukum, jadi posisi aku juga aman.
Abis keluar aja tadi. Kamu mau nelfon siapa no malam-malam gini?
Pengacara aku, Ma.
Ya buat jaga jaga aja.
Kalau seandainya nanti ada pemanggilan berikutnya kan.
Aku nggak salah ngomong atau apa.
Jadi beliau bisa ngarahin.
Kok kamu gak bilang sih ke mama?
Kalau sampai sekarang ini Sienna masih nggak ada kabarnya.
Dan ternyata Sienna sama Elsa ke villanya Rosa juga kan?
Kayaknya banyak banget deh yang kamu sembunyiin dari mama.
Banyak rahasia-rahasiaan sama mama.
Kenapa sih Noh gak jujur, gak terus terang semuanya?
Apa sih yang harus ditutupin?
Gak ada rahasia karena aku udah ceritain semua.
Kalau cuma soal Sienna itu karena aku lagi nunggu waktu yang tepat aja.
Habis diinterview sama pihak kepolisian dulu.
Biar tahu kondisinya seperti apa.
Kok kamu tega banget gitu?
Nggak mau buka semuanya kan.
Lebih bagus kalau kita saling terbuka.
Ya intinya kan.
Karena kan tidak ada satu orang pun yang tahu ke mana dia.
Ya paling tidak kalau sudah ada kejelasan.
Baru aku ngasih tahu ke mama.
Karena kan tiba-tiba kalau dia muncul.
Di saat semua orang udah bingung atau mau ngapain.
Kan bikin jadi kegaduhan lagi.
Lagian mama tahu ini dari mana sih?
Ya, dari Elsa taunya.
Udah lah, No, kamu gak usah.
Marah sama Elsa kalau Elsa cerita sama mama.
Elsa tuh banyak tahu loh tentang kamu.
Termasuk dia juga tahu kalau kamu sering berantem sama Sienna.
Bener kan yang dia bilang?
Mas Al udah pulang terus.
Gimana perkembangan Mbak Andin?
Pak Andin udah ketemu belum?
Sampai detik ini.
Saya masih mencari sama Randy.
Udah ada info soal Jago belum dari temen kamu?
Dulu belum kasih info apa apa.
Pak.
tapi sudah saya serahkan ke detektif swasta

ke tempat yang lebih mulia
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi